Sebuah kapal motor bermuatan penumpang mengalami kebocoran saat dihantam gelombang di perairan Kabupaten Buton Selatan.
Kapal awalnya berlayar dari Pelabuhan Baubau menuju Pulau Batu Atas, Kabupaten Buton Selatan, Kamis kemarin.
Saat kapal telah berada di perairan antara Pulau Batu Atas dan Pulau Siompu, haluan kapal tiba-tiba bocor usai dihantam ombak.
Akibatnya, air masuk ke dalam kapal dan seluruh penumpang dinaikkan ke atas kapal.
Kapal terpaksa berhenti dan tak bisa melanjutkan perjalanan sehingga terombang-ambing di lautan.
Penumpang dan 6 awak kapal berhasil dievakuasi.
Dan dipindahkan ke atas kapal milik SAR Kendari.